Keributan antara sopir bajai dan pejalan kaki memicu terjadinya antrean panjang kendaraan di Jalan Layang Jati Baru, Gambir, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Petugas yang sedang menggelar operasi Patuh Jaya sampai harus turun tangan.
Petugas dari unit kepolisian lalu lintas Polda Metro Jaya ini bergegas menuju lokasi keributan.
Pertengkaran terjadi karena bajai yang melaju nyaris menabrak seorang pejalan kaki.
Karena kesal, pejalan kaki ini langsung memukul bagian jendela plastik bajai hingga jebol.
Menyadari kendaraannya dirusak, sopir bajai kemudian turun dan keributan pun tak terhindarkan.
Sementara itu pejalan kaki ini adalah penumpang ojek yang nekat turun di tengah perjalanan demi menghindari razia lantaran tidak mengenakan helm.
Perselisihan antara sopir bajai dan pejalan kaki menyebabkan terjadinya kemacetan lalu lintas.
Pertengkaran baru terhenti setelah keduanya dipisahkan oleh petugas.